Inilah video amatir milik tim Rescue BKSDA Kalimantan Tengah.
Saat menyelamatkan orang utan jantan dewasa di kawasan Bandar Udara.
Tepatnya di kantor Kargo Bandar Iskandar Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah, Rabu kemarin.
Tidak mudah mengevakuasi satwa langka bernama latin Pongo pygmaeus wurmubi.
Dengan bobot seberat 90 kg ini.
Petugas rescue harus ekstra hati-hati hingga menembakkan peluru obat bius sebanyak 5 kali.
Belum diketahui asal-usul orang utan liar ini.
Petugas menduga orang utan itu masuk ke area bandar udara untuk mencari makan akibat kelaparan. Pada saat tim tiba di
Setelah diperiksa, orang tua tersebut dinyatakan sehat dan dimasukkan ke kandang transit.
Untuk dibawa terlebih dahulu ke kantor BKSDA Kalimantan Tengah SKW 2 Pangkalan Bun.
Satwa ini direncanakan dilepas liarkan ke habitat aslinya di Suaka Marga Satwa Lamandau, Kalimantan Tengah.
Samsudin Nur, Kota Waringin Barat, Kalimantan Timur.